Kamu sabar ya.
Sebentar lagi saya akan mendatangkan dokter ahli bedah.
Untuk mengobati luka bakar di muka kamu.
Dan saya juga sudah minta dokter ahli saraf.
Untuk menyembuhkan kondisi kamu.
Kamu sabar ya.
Mau ngapain kamu ke sini?
Nggak ada lagi yang harus dibicarain kok.
Udah ya, aku mau pulang juga kok. Aku banyak kerjaan. Mila, Mila, Mila, dengerin aku dulu.
Aku harus sampein ini sekarang juga.
Mau bicara apa?
kamu udah sakit ya ga nih
menikah sama aku
Pasti akan bisa ngebahagiain kamu.
Kamu mau akan jadi istri aku?
Fadil, itu Edo lagi ngelamar Kamila, Fadil.
Fadil, kita harus mencegahnya.
Tapi kamu nggak boleh ngebiarin Edo milikin Kamila.
Kamu bilang gak usah.
Aku nggak akan menghalangi dia.
Ini hak dia untuk memilih.
Sekarang sebaiknya kita pergi.
fadil gak mau tapi
biar udah baru nasty
provocasi keluar juga bisa kan
kau perkenalkan the orules dengan austin untuk temant dan industri svensior kita
Sendiri kan? Fadil tuh udah gak cinta lagi sama
Kamu. Ngapain?
ide ide kemampuan maar guy
Gitu aja.
tenjeng kecewa kepengen banget
Sama Livi itu. Udahlah, Mil.
Dia tuh udah bukan siapa-siapanya.
Kamu lagi. Bahkan dia sama sekali.
Nggak peduli sama kamu. Cuman aku doang.
Yang peduli sama kamu. Dan aku
Sama sekali nggak mau lihat kamu menderita lagi.
Karena si Fadil itu.
Jadi aku mohon.
Nikahlah sama aku, Mil.
Kamu mau kan jadi istri aku?
Aku pasang cincinnya.
Boleh aku pasang sekarang?
Tanya sama kamu. Tolong jawab dengan jujur, Dok.
Benar-benar cinta sama kamu, Mil. Terus, apa kamu menerima aku dengan
Begitu bayi ini lahir.
Kamu menerima kehadiran bayi ini, Dok.
Kamu bisa menerimanya.
Kamu bisa menerimanya.
Edo, tolong jangan diam aja, Do.
Jawab, kau bisa menerimanya, Dok? Kau bisa menerimanya?
Bisa, Dok.
Aku udah pikirin hal ini dari kemarin.
Dan aku udah ketemu solusinya.
Aku mau nerima keadaan kamu yang ini.
Dan setelah anak itu lahir,
Kita serahin ke Fadil.
Biar gimana pun juga.
Anak itu adalah anaknya Fadil.
Dan anak itu merupakan cucu dari keluarganya Fadil.
Ya, biarkan dia tinggal sama keluarganya Fadil.
Yang aku mau.
Aku cuma pengen hidup berdua sama kamu.
Cuma berdua sama kamu, Mila.
Dan kamu setuju kan sama ide aku ini?
aku gak nyangka dok
Kata-kata ucapan yang keluar dari mulut kamu.
Untuk apa kamu nikahin aku?
Kalau sampai detik ini kamu.
Kamu sama sekali nggak mengakui kalau ini anak kamu.
Untuk apa, Do?
Tapi emang itu bukan anak aku, Mil.
Udah cukup, Do.
Sekarang lebih baik kamu keluar dari sini.
Kamu pergi dari sini.
Jangan pernah munculin muka kamu lagi di depan aku.
Dan lamaran kamu.
Aku cuma karena anak itu.
Aku cinta banget sama kamu.
Kalau kamu nggak mau anak itu dia tahu tempatnya Fadil.
Yang penting aku mau hidup berdua sama kamu.
Dan itu doang.
Aku nggak mau dengar apa pun lagi dari kamu, Do.
Kamu tinggalin aku.
Kamu lupain aku.

lebih baik aku hidup berdua sama anak aku
Lebih baik aku.
hidup berdua sama orang egois seperti kamu
ini keputusan aku
Enggak.
aku gak akan lepasin kamu sampai kamu terima lamaran aku
Enggak, Mil.
Aku gak akan lepasin kamu.
Aku nggak akan lepasin kamu.
Aku gak akan lepasin kamu sampai kamu terima lawan.
Lakuin. Edo, kamu jangan gila.
enggak aku sama sekali gak mau lepasin kamu sampai kamu terima tawaran
kamu dengar gak
Kamu dengar nggak? Dia minta lepasin.
Kenapa kamu nggak lepasin?
Ini urusan saya dengan Kamila.
Jadi tolong jangan ikut campur.
Saya pemilik tempat ini.
Dan saya nggak suka kamu bikin onar di tempat saya.
Sekarang juga kamu pergi sebelum saya telepon polisi.
Kenapa kamu diem gak pergi?
Saya telepon polisi.
Enggak.
Saya akan pergi.
Orang yang tadi itu siapa?
Kenapa dia kasar sekali sama kamu?
Dia mau melamar Mila, Bu.
Tapi saya menolaknya.
Jadi dia marah-marah karena kamu menolak lamarannya?
Ya ampun, Mila.
Saya nggak akan ngebiarin kamu tinggal sendiri.
Mila. Karena dia
Bisa balik.
aku mau pergi
Mencelakai.
Kamu. Lebih
Baik kamu tinggal.
Di rumah saya.
aku mau pergi
Kamu mau ya?
Kebetulan ada.
aku mau pergi
Kosong di rumah saya.

Ibu nggak?
kayaknya goddess lagi yang ada
Ini tempat kamu.
Bu, apa ini nggak terlalu berlebihan untuk saya, Bu?
Mila, saya rasa ini tempat yang aman buat kamu.
Kamu tahu nggak? Waktu zamannya SMA,
Mama kamu tuh dulu juga sering nginep di sini, di kamar ini.
Terus kita sering curhat-curhatan.
Apalagi kalau udah curhat soal papa kamu.
Wah, sampai nggak inget waktu.
Mila, mama kamu tuh sangat mencintai papa kamu.
Ya ampun, saya kok ngomongnya jadi ngelantur ke mana-mana.
Ya udah Mila, kamu saya tinggal dulu ya.
Kamu beres-beresin pakaian kamu, kamu istirahat.
Sekali lagi terima kasih ya, Bu Laras.
Meskipun.
Jalan hidup Kamila berliku, tapi selalu ada saja yang membantu.
Kamila. Allah sangat sayang.
Sama Kamila, Ma. Ma, Kamila sekarang ada di rumah Bularas, sahabat Mama dan Mila.
Ada di kamar yang dulu Mama suka.
Pakai untuk nginap di rumah.
jangan fishahat mungkin komen ada itu semalningen

kita varo aja nggak
Sebentar lagi saya akan mendatangkan dokter ahli bedah.
Untuk mengobati luka bakar di muka kamu.
Dan saya juga sudah minta dokter ahli saraf.
Untuk menyembuhkan kondisi kamu.
Sebentar lagi pasti kamu akan.
Oh iya, karena kamu belum bisa berbicara.
Dan saya nggak tahu nama kamu siapa.
Kamu gak keberatan kan?
Kalau untuk sementara.
Ibu memanggil saya.
Sekarang di kamar tamu sudah ada yang nempatin.
Dia itu sekarang sedang hamil.
Jadi Bibi tolong layani dia dengan baik.
Sediakan dia makan.
Dan jangan biarkan dia terlalu capek ya, Bi.
Sekarang Bibi boleh kembali bekerja.
Baik, baik, Bu. Saya permisi dulu.
Saya tinggal dulu.

tapi ramai robert bisa
apa yang kamu beast

baik kamu bisa

Aku.

emosiur di tempat ya ya